Dari Reva ya buat Boy.
Tapi lo suka kan dengan keresahan gue yang seenggaknya gue membantu lo sama Boy?
Kal, soal drag race yang resmi itu jadi nggak sih?
Ya jadilah, udah gue daftarin. 2 hari lagi.
2 hari lagi. Ya udah, berarti nanti sore kita harus jonam motor kita dulu di bengkel.
Namanya Reva tomboy itu, oke? Reva? Ma, udah lama. Nggak usah mikirin Boy mau pacaran sama siapa, itu bukan.
Urusan mama. Masalahnya kalau kamu pacaran sama si

Tapi bagaimanapun juga kan kamu tahu.
Mama ini kan mama kamu yang melahirkan kamu.
Jadi seorang anak kan pasti butuh ridho dari mamahnya.
Mama kayaknya gak seneng banget ya sama Reva ya.
Ma, padahal Ma tuh Reva tuh anaknya baik, Ma.
Enggak juga.
Ini cuma karena mama mau jagain anak mama aja.
Mama tuh kepengennya tuh kamu tuh kalau mendapat pasangan atau dapat pacar tuh.
Seorang pacar yang cantik.
Tapi nggak mesti Adriana juga sih.
Pokoknya tapi setipe kayak gitu maksudnya.
Gak harus Adriana nih, Ma.
Pokoknya yang kayak Adriana gitu loh, yang anggun, yang cantik.
Aduh, kayak anak jalanan.
Mama pengennya kamu tuh nurut sama mama.
Kamu kan anak mama, inget.
Oh gitu, yaudah deh, mah.
Jadi kamu harus tetap nurut sama mama tahu.
Yaudah, kalau gitu mama harus buru-buru kerja dulu ya, Nak ya.
Mama jalan dulu nih ya.
Ingat nih ya, yang nurut anak baik ya.
Anak baik sih Boy.
Pasti dia nurut sama mamanya.
Bapak ini guru matematika yang baru, kan?
Kok Mbak, ibu tahu?
Ya tahulah. Pak Amir saja kan?
Saya Devi, guru bahasa Inggris.
Saya baru cuti seminggu, ini baru masuk sekarang.
Oh iya, saya tinggal dulu ya, Pak.
Soalnya saya ada masuk kelas dulu.
Saya harus ngajar sekarang.
Silakan, Mbak, Bu. Saya juga mesti ngajar.
Ih, Bapak kok jangan liat-liat sih?
Justru saya ini jalannya ngeliat-liat.
Tapi tadi Bapak lihat ke situ kan?
Bapak liatnya ke situ ah.
Kalian ini alasan aja.
Makanya kalian tuh kalau jalan lihat-lihat.
Kalau nggak ngeliat pakai kacamata.
Aku jadi kangen sama Iya.
bapak bapaknya udah pindah sekolah aja
Ke sini biar lo gak kangen lagi ya Mel Mel ya.
Iya tuh dasar payah dia nggak pindah-pindah.
Eyangnya diliatin mulu nih.
Tapi kayaknya cakepan di handphone.
Enak aja.
Biar aja.
Apalagi gue yang fotoin.
Tuh, di situ ada fotonya Boy sama Reva.
Iya kok, kan lo udah kirim ke gue yang bagus-bagus.
Semua orang tahu gitu.
Ada yang diem-diem dikasih bunga.
Terus lu taruh gitu ke tas.
Iya, siapa tuh, siapa? Siapa tuh?
Raya lo emang rese ya.
Reva yang dapat dari Boy.
Tuh, itu artinya kalau Boy itu emang suka sama lu, Reva.
Tidak diragukan lagi.
Ya kan dari waktu itu Boy udah pernah ngomong.
Dianya aja gak percaya.
Dia malah anggapnya boy PHP-in dia mulu kan.
Dia mah percaya sama Tuhan doang.

Jalannya cepat.
Iya.
Kita dari tadi lagi ngeliatin foto-foto kita waktu di puncak.
Iya, di Cibodas.
Eh, ada foto lo juga.
Eh, mana handphone lo?
Habis baterai gue nanti.
Ini Reva sama Boy.
Cocok banget ya.
Lah, ini kayak supir sama majikan.
Ini bisa juga majikan sama pembantu tau.
Ini foto gue sama Ian.
Ini foto Putri sama Ratu tahu.
Itu kayak pakai zaman.
Kodok sama Putri Kak.
Bedanya kali Megan.
Coba Ian ada di sini ya.
Pasti tambah seru.
Gue belum masuk kelas sih.
Biasanya sih dia udah di kelas.
Kayaknya ada yang kangen ya ditanyain mama. Oh.
Yaudah, gue masuk kelas dulu ya.
Oh ya, Kal.
Semangat ya belajarnya.
Masuk rasa Bang Uping. Bohong kan?
kal kal kal
Nitip salam buat Boy dari Reva.
Semuanya denger gak? Ih, rese.
Kalian pakai speaker.
Rese banget sih.
Nggak jadi deh tapi.
Tuh kan mukanya jadi melas gitu.
Nih jadi disalamin apa enggak nih?
Salamin aja deh.
Pokoknya dari Reva ya buat Boy.
Tapi lo suka kan dengan keresahan gue yang seenggaknya gue membantu lo sama Boy?
Race yang resmi itu jadi nggak sih?
Udah gue daftarin.
2 hari lagi.
2 hari lagi.
Ya udah, berarti nanti sore kita harus join motor kita dulu di bengkel.